Kami persilakan terdakwa.
Apakah hari ini dalam keadaan sehat?
Kita lanjutkan persidangan.
Sebagaimana yang telah diagendakan.
Hari ini adalah pembacaan replik dari penuntut umum.
Apakah penuntut umum sudah siap dengan repliknya?
Siap, Yang Mulia.
Kami persilakan untuk dibacakan.
Terima kasih yang mulia.
Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat untuk keadilan.
Replik penuntut umum atas pledoi penasehat hukum atau terdakwa.
Dalam perkara pidana nomor 77 garing Pit B garing 2016 garing PN Jakarta.
Majelis Hakim yang kami muliakan.
Saudara penasehat hukum yang kami hormati.
Tepatnya pada hari Rabu tanggal 12 Oktober tahun 2016.
Dan hari Kamis tanggal 13 Oktober tahun 2000.
Di ruang pengadilan ini.
Telah terjadi aksi teatrikal dengan lakon terdakwa dan penasehat hukumnya.
Di satu sisi.
terdakwah sebesar penasehat hukumnya
Secara tiba-tiba terlihat seolah menangis terseduh-seduh.
Di mana keadaan ini sangatlah jarang terjadi selama proses persidangan.
Namun setelah mendekati putusan.
Barulah air mata terdakwa mengalir dengan derasnya.
Entah karena menangisi kepergian korban Mirna untuk selamanya dari dunia ini.
Ataukah hanya menangisi nasibnya saja yang dijadikan terdakwa?
Atas perbuatan pembunuhan dengan rencana terlebih dahulu yang memang nyata.
Tidak adil karena ruangannya itu sempit, banyak kecoa, kalajengking, lampu sangat terang, sedangkan di luar.
Ruangan lampunya dimatikan sehingga membuat terdakwa menjadi ketakutan dan sulit untuk tidur.
Perlu diketahui bahwa ruangan itu ternyata diminta sendiri oleh terdakwa karena terdakwa tidak mau.
Disatukan dengan tahanan lainnya, di mana ruangan itu pun sudah termasuk mewah untuk ukuran sel.
Tahanan untuk seorang tersangka saat itu. Lalu, apa yang terdakwa harapkan? Apakah kasur yang empuk?
Sebuah TV kabel atau kulkas, AC, atau air hangat untuk membasuh terdakwa di saat lelah. Bahwa perlu.
Terdakwa sadari kalau apa.
Yang terdakwa lalui merupakan konsekuensi logis dari seorang tahanan dan fasilitas yang terdakwa.
Dapatkan pun sudah lebih dari apa yang didapatkan oleh tahanan pada umumnya. Jadi, mengapa terdakwa
Masih mengeluh dan membuat keadaan seolah-olah terdakwa ditempatkan di ruangan yang tidak layak.
Huni dan menyalahkan aparat penegak hukum.

Yang mumpuni telah diberikan kepada terdakwa.
Tidak berhenti sampai di situ saja. Terdakwa juga mengeluh tentang tekanan.
Yang katanya diterima olehnya sewaktu menjalani rekonstruksi di restoran Oliver.
Entah mengapa terdakwa mengatakan bahwa ia tertekan. Padahal bukti-bukti menyatakan sebaliknya bahwa.
Penyidik Polri sudah berusaha semaksimal mungkin untuk membuat terdakwa nyaman.
Dengan memberikan akses kepada penasihat hukum dan keleluasaan baginya untuk memperagakan rekonstruksi.
Menurut versinya sendiri yang berbeda dengan versi fakta-fakta yang dikumpulkan penyidik.
Dari keterangan para saksi, para ahli, dan barang bukti yang belakangan di persidangan, rekonstruksi.
Versi terdakwa pun dibantah oleh terdakwa dengan berbagai alasan yang tidak jelas.
Berikut foto-foto dokumentasi selama terdakwa berada dalam tahanan proses penyidikan.
Yang mulia, yang mulia, kemarin kan kita juga dilarang untuk melarang foto. Ini kan bukan barang.
Bukti yang ada dalam berkas perkara. Ya, supaya.
Ditayangkan. Begini aja supaya itu disudahi ya, karena apa yang.
Dibacakan dalam replik adalah apa yang dibacakan dalam catatan ya. Terima kasih, Yang Mulia.
Jadi, di mana pemaksaan dan tekanannya? Rekayasa pikiran. Masih ditayangkan yang mulia itu, minta dimatikan.
Rekayasa tes. Tes.
Rekayasa pikiran apa yang terdakwa ingin sampaikan kepada majelis?
Hakim dan kepada seluruh rakyat Indonesia yang mengamati sidang ini dengan pernyataan dan
Tangisan terdakwa itu? Bukankah terdakwa menangisi dan menyesali kepergian korban Mirna untuk selama
Lamanya, malah terdakwa menangisi atas konsekuensi logis dari perbuatannya sendiri. Sungguh suatu ironi.
Bahwa sesuai putusan pra peradilan nomor 04 garing Pit Prap garing 2016 garing PN Jakarta Pusat.
Tanggal 1 Maret tahun 2016, hakim telah memutus bahwa proses penyidikan, khususnya masalah penahanan.
Telah sah menurut hukum, di mana putusan pra peradilan tersebut telah berkekuatan hukum tetap. Sehingga.
Pernyataan terdakwa dalam pemeriksaan terdakwa dan nota pembelaan bahwa dirinya merasa ditekan.
Oleh penyidik sudah dilakukan pengujian secara objektif dalam proses pra-peradilan tersebut. Tentunya.
Apabila tindakan penyidik sesuai dengan apa yang dinyatakan terdakwa tersebut di dalam proses.
Pemeriksaan pra peradilan terbukti, maka sampai saat ini perkara pokok tidak pernah ada, sehingga.
Penghormatan terhadap putusan pra peradilan yang telah berkekuatan hukum tetap haruslah kita.
Hormati bersama sebagai bagian contoh upaya pendidikan hukum yang baik kepada masyarakat.
Sebaliknya, yang menjadi pertanyaan besar.
Adalah mengapa terdakwa selalu menyajikan tontonan yang tidak mendidik secara
Hukum yang menuding bahwa proses hukum yang dijalani tidak mendasarkan pada penghormatan.
Hak-hak terdakwa. Apakah ini murni ketidaktahuan terdakwa atau kesengajaan yang disetting sedemikian?
Rupa. Apakah terdakwa sempat berpikir bagaimana penderitaan korban Mirna setelah meminum
Vietnam Ice Coffee yang diberikan oleh terdakwa sampai korban Mirna menghapus.

Apakah terdakwa sempat berpikir bahwa apa yang ia alami sama sekali tidak sebanding dengan
Penderitaan korban Mirna dan keluarga yang ditinggalkannya, terlebih penderitaan saksi Arief.
Setiawan Sumarko sebagai suami dari korban Mirna yang baru sebulan dinikahinya, yang pasti menantikan.
Dan merindukan sosok hangat yang penuh keceriaan dari korban Mirna, serta mungkin mengharapkan.
Keturunan sebagai hasil dari buah cinta mereka. Perlu terdakwa ingat bahwa sampai kapan pun juga.
Tidak akan ada lagi canda, tawa, dan tangisan korban Mirna di tengah-tengah keluarga dan sahabatnya.
Untuk kapan pun juga. Sementara terdakwa masih diberikan nikmat untuk tetap bernapas, terdakwa.
Dan menangis selama menjalani proses persidangan ini. Sungguh sangat kecil empati yang terdakwa.
Berikan untuk korban Mirna dan keluarga yang ditinggalkannya. Majelis Hakim yang kami muliakan.
Saudara penasihat hukum yang kami hormati, di persidangan ini juga ternyata aksi teatrikal.
Tidak hanya dilakukan oleh terdakwa saja, melainkan juga dilakukan oleh penasehat hukumnya. Dengan
Segala hormat.
Kepada penasehat hukum. Namun dalam pledoi yang
Katanya berjumlah 4.000 halaman itu dengan kertas A4 dan spasi 1,5, ternyata.
Substansinya hanyalah 232 halaman saja. Itu pun penasihat hukum masih membutuhkan.
Waktu 2 hari untuk sekedar membacakan substansi pledoi yang setebal 232.

Perlu diketahui bahwa dalam 4

Hanyalah transkrip keterangan saksi dan keterangan ahli beserta lampiran-lampiran dokumen. Namun apa
Mau dikata, persidangan ini disiarkan langsung oleh 4 stasiun TV. Jadi penasihat hukum butuh aksi.
Teatrikal untuk menarik simpati masyarakat guna mendukung terdakwa dalam usahanya untuk.
Memenangkan kasus ini dan bukan untuk mencari kebenaran material sebagaimana tujuan dari.
Hukum acara pidana. Setelah penuntut umum membaca dengan seksama dan menganalisa kata demi kata.
Pledoi atau pembelaan hukum yang dilakukan oleh penasihat hukum terhadap terdakwa ternyata menggiring.
Untuk sampai pada suatu kesimpulan yang tak terbantahkan bahwa pledoi atau
Pembelaan hukum yang dilakukan oleh penasihat hukum tersebut isinya sangat spekulatif karena.
Penuh dengan asumsi-asumsi tanpa dasar dan tuduhan-tuduhan tidak jelas di mana dalam.
Pledoi tersebut juga kering sumber hukum untuk menopang argumentasi yang dibangun oleh penasihat.
Hukum. Dalam pembelaannya, penasehat hukum seolah awam dalam pemahaman akan terminologi hukum dengan.
Menyamakan pemahaman hukum dengan pemahaman umum yang sering kali berbeda pola pikir dan.
Sudut pandangnya. Hal ini sengaja dilakukan oleh penasihat hukum dengan tujuan, sekali lagi, hanya.
Berusaha untuk mengelabui masyarakat yang belum sepenuhnya paham hukum demi menarik dukungan dan.
Simpati serta rasa kasihan terhadap terdakwa. Majelis Hakim yang mulia, dalam persidangan.
Sebelumnya, dapat penuntut umum buktikan bahwa banyak sekali kebohongan luar biasa yang disampaikan.
Oleh penasihat hukum dalam pledoi, yakni pertama, sehubungan dengan 5 gram sianida yang menurut
Penasehat hukum merupakan kebohongan dari penuntut umum karena tidak ada.
Seorang pun yang menyatakan hal itu di persidangan, di mana penasihat hukum dengan lantangnya mengatakan.
Bahwa dunia melihat persidangan ini, pledoi halaman 224. Maka dari itu kami ingin membuktikan kepada
Dunia siapa pembohong yang sebenarnya. Karena faktanya berdasarkan keterangan ahli toksikologi.
Forensik Dr. Nur Samran Subandi atas pertanyaan hakim ketua majelis ahli.
Toksikologi forensik Dr. Nur Sarman Subandi menyatakan bahwa ada 5 gram sianida yang terdapat.
Di dalam gelas Vietnam Ice Coffee tersebut. Silahkan dilihat di link YouTube pada menit ke.
18.07 detik sampai dengan menit 18 lewat 48 menit. Hal ini juga diamini dan dikutip secara detail.
Oleh penasihat hukum dalam pledoinya pada halaman 1618 bahwa ahli Nusarman menyatakan kandungan.
Isi gelas itu 5 gram per liter, per 350 ml. Lalu, siapakah pembohong yang sebenarnya?
Dalam persidangan sebelumnya, penasihat hukum terdakwa menyatakan bahwa telah mengajukan permintaan secara resmi.

TV untuk mendapatkan rekaman persidangan yang digunakan oleh ahli.
Rismon Sianipar untuk menganalisa CCTV. Namun faktanya, pihak Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat.
Mendapatkan jawaban dari tiga stasiun TV, di mana pada intinya tiga stasiun TV tersebut menyatakan.
Dengan tegas bahwa belum pernah menerima permintaan rekaman persidangan secara resmi.

Sehingga secara logis dan yuridis, tiga stasiun TV tersebut tidak pernah memberikan rekaman persidangan.
Resmi apa pun kepada penasehat hukum untuk ditayangkan pada persidangan tanggal 15 September tahun.
2016. Majelis Hakim yang kami muliakan, saudara penasehat hukum yang kami hormati. Tindakan penasehat hukum ini sungguh sudah
Dalam tahap yang memprihatinkan. Sampai sejauh itukah keinginan menang dari penasihat hukum?
Sampai harus menghalalkan segala cara? Apakah sampai harus menutup mata?
Semua tenang dan hati. Kalau berkeinginan untuk menyaksikan persidangan ini agar supaya tenang ya.
Ya. Kalau sekali lagi nanti kita keluarkan semua penonton ya. Silakan.
Kasih yang mulia. Kami ulangi. Apakah sampai harus menutup mata, telinga, dan hati kita sebagai manusia?
Demi untuk memenangkan suatu kasus pidana dan membela kliennya? Ada apa ini semua? Mengapa?
Penegakan hukum menjadi sebegitu kotornya di
Oleh fitnah dan kebohongan di muka persidangan dengan berdalih sebagai suatu.
Pledoi? Di mana kesantunan dalam bertutur kata dan menyampaikan pendapat kita sebagai bangsa?
Indonesia yang beradab, di mana kode etik profesi sebagai seorang advokat yang seharusnya dijunjung.
Tinggi oleh penasehat hukum, di mana sportivitas kita dalam bertanding dan berargumentasi hukum.
Secara fair. Apakah semua itu sudah ditinggalkan oleh penasihat hukum hanya demi memenangkan kasus ini?
Yang katanya tidak mendapatkan bayaran sedikit pun, namun dapat menghadirkan para ahli terkemuka dari.
Luar negeri? Kedua, selain itu ada kebohongan yang dinyatakan oleh penasihat hukum di muka persidangan.
Sehubungan dengan fee dari ahli patologi forensik Profesor Beng Beng Ong dari Australia yang pernah.
Dipertanyakan oleh penuntut umum sehubungan dengan persoalan imigrasi yang secara nyata.
Di persidangan dijawab oleh penasihat hukum bahwa tidak ada seorang ahli pun yang dihadirkan di
Persidangan itu tidak dibayar. Namun ternyata saat ahli patologi forensik Profesor Beng Beng Ong.
Keluar dari kantor imigrasi setelah dilakukan pemeriksaan, penasehat hukum yang lain menyatakan.
Bahwa ahli patologi forensik Profesor Beng Beng Ong tidak dibayar atas jasanya memberikan keterangan.
Di persidangan. Jadi, mana yang benar? Siapa yang berbohong?
Siapa yang dapat kita percaya apabila para penasehat hukum yang tergabung dalam satu tim?
Saja saling bantah? Untuk hal sesederhana ini saja, mereka saling berkata yang tidak sebenarnya.
Apalagi untuk hal yang lainnya. Ketiga, kemudian ada lagi kebohongan lain yang dinyatakan oleh.
Penasihat hukum terkait pernyataan yaitu, jadi sebenarnya kalau jaksa penuntut umum.
Membaca berita acara pemeriksaan Dr. Jaja Surya Atmaja, ini jaksa penuntut umum sudah.
Tahu bahwa Wayan Mirna Salihin tidak mati sebab sianida. Tetapi jaksa penuntut umum tidak sportif.
Ini merupakan suatu fitnah lagi yang dikeluarkan oleh penasihat hukum dan merupakan satu lagi kebohongan keji yang disampaikan oleh mereka.
Karena faktanya dalam berkas perkara memang terdapat berita acara pemeriksaan Dr. Jaja sebagai saksi yang diperiksa di depan penyidik pada hari Selasa tanggal 29 Februari tahun 2016.
Namun sama sekali tidak ada satupun keterangan Dr. Jaja yang menyatakan bahwa Wayan Mirna Salihin tidak mati sebab sianida.
Karena sungguh tidak bisa lagi berkata-kata permainan macam apa yang dilakukan oleh penasehat hukum.
Apakah penasihat hukum tidak menganggap persidangan ini mulia sampai berani menyatakan kebohongan bukan saja di depan majelis hakim?
Melainkan seluruh rakyat Indonesia yang mengamati dengan seksama persidangan ini.
Dari kejadian ini membuat kami sempat merenung dan bertanya-tanya.
Apakah kebohongan itu menular?
Karena kalau menular, mungkin terdakwa yang menularinya.
Kami berpendapat demikian berdasarkan hasil keterangan ahli Dr. Natalia di depan persidangan.
Yang menyatakan bahwa.
Terdakwa itu termasuk.
Atau yang dalam bahasa umum ialah.
Sehingga mungkin saja penasihat hukum itu tertular.
Oleh kebohongan-kebohongan terdakwa.
Yang sudah terang benderang terungkap di persidangan ini.
Kami masih mengharapkan kebaikan dan kejujuran dari penasihat hukum.
Dalam upayanya membela terdakwa.

Serta kita semua harus merenungkannya sejenak dan berdoa.
Agar penasehat hukum mendapatkan hidayah.
Sehingga dapat kembali kepada fitrahnya sebagai penegak hukum.
Dan tidak mencoreng profesi advokat secara umum.
Ada juga kehubungan lain yang dikemukakan oleh penasihat hukum.
Sehubungan dengan kutipan keterangan saksi Lia Amalia.
Yang menurut mereka tidak pernah dibacakan oleh penuntut umum.
Di mana.
Penasihat hukum juga mengatakan.
Bahwa penuntut umum begitu tegah dan berani.
Menyatakan sesuatu yang tidak benar.
Dalam kesempatan ini.
Bahwa semua yang penuntut umum.
Sampaikan itu ada dasarnya.
Dan dapat dipertanggungjawabkan.
Karena hal tersebut.
Sudah dipertanyakan dengan cara dibaca.
Inti keterangan BAP Lia Amalia angka 6.
Saat pemeriksaan ahli.
Dr. Retnat Budiawan.
Yang juga terdapat.
Dalam fakta persidangan.
Oleh majelis hakim melalui.
Pada menit ke.
Dari data data yang diperlihatkan.
Itu saya tidak melihat.
Tidak melihat data BAP Lia Amalia.
Petugas rumah sakit.
Petugas rumah duka Darmais.
Di situ dikatakan bahwa.
Pada saat dia melakukan rias.
Itu muka korban.
Berbeda dengan keterangan Dr. Jaya.
Tidak BAP itu?
Saya tidak dapat bap itu.
Apakah muka kemerahan?
Yang tadi saya lihat di gambar itu.
Termasuk ciri ciri orang.
Yang tadi Anda katakan?
Awalnya memang tidak ada.
Karena kemerahan juga harus khas.
Tapi itu salah satu ciri.
Mengapa penasihat hukum?
Masih saja menuduh penasehat.
Penuntut umum melakukan perbuatan keji.
Padahal kekejian itu.
Datangnya dari mereka sendiri.
Kalau kita ingin fair.
Dalam ribuan halaman pledoi.
Yang isinya kebanyakan adalah.
Transkrip persidangan itu.
Seharusnya juga ditemukan hal tersebut.
Namun begitu kagetnya penuntut umum.
Setelah membaca kata demi kata.
Transkrip persidangan ahli toksikologi.
Dr. Retnat Budiawan.
Dari halaman tiga.
Sampai dengan halaman.
Karena sama sekali tidak ditemukan.
Satu kata pun.
Yang menyangkut pertanyaan yang.
Membahas BAP saksi Lia Amalia.
Ada apa ini sebenarnya?
Mengapa transkrip persidangan?
Yang menyangkut BAP.
Harus dihilangkan oleh penasihat hukum.
Ribuan lembar isi pledoi mereka.
Transkrip persidangan yang seharusnya.
Dapat dijadikan acuan.
Karena terkesan lengkap.
Namun apa mau dikata?
Transkrip persidangan mereka pun.

Karena ribuan lembar transkrip persidangan.
Itulah satu satunya kelebihan.
Dari pledoi penasehat hukum.
Ada lagi tuduhan lain.
Yang tidak berdasar.
Yang dikeluarkan oleh penasihat hukum.
Kalau ada kamera CCTV.
Yang mengarah langsung ke meja 54.
Dan diperlihatkan oleh penuntut umum.
Dalam kesempatan ini.
Akan penuntut umum buktikan kembali.
Bahwa tuduhan penasihat hukum itu.
Dan terkesan spekulatif.
Yang asal tuduh.
Tanpa didasari oleh fakta yang jelas.
Penuntut umum berpendapat.
Berdasarkan keterangan saksi Devi.
Telah dengan jelas dan tegas.
Kalau penambahan CCTV itu.
Tanggal 6 Januari tahun 2016.
Dan bukan sebelumnya.
CCTV yang mengarah ke meja 54 itu.
Guna mencegah hal-hal yang tidak diinginkan.
Tidak ada CCTV lain di restoran Oliver.
Yang mengarah ke meja 54.
Saat kejadian tanggal 6 Januari 2016.
Hal ini dapat dilihat oleh majelis hakim.
Dan seluruh masyarakat.
Demikian transkrip sebagai berikut.
CCTV itu real time atau tidak di restoran Oliver?
Bagaimana Anda tahu itu real time?
Kita punya CCTV aplikasi di handphone.
Kalau untuk mengecek.
Kayak dari owner owner.
Semua ke manajer.
Itu kita punya semua dari handphone.
Di handphone Anda terkoneksi langsung.
Ya, terkoneksi langsung.
Bisa langsung dengan jaringan internet.
Selama ada jaringan internet ya?
Ya, selama ada jaringan internet.
Sejak kapan terkoneksi dengan jaringan internet?
Itu CCTV nya.
Sejak kita buka sudah ada.
Apakah Anda memang manajer bar pertama?
Itu selama periode dari pertama kali.
Masang sampai sekarang.
Apakah pernah ada servernya down?
Atau servernya rusak.
Sehingga mengubah jam CCTV itu?
Oh, tidak ada.
Setelah kejadian itu.
Setelah tanggal 6 Januari itu.
Apakah ada perubahan?
Dalam hal CCTV nya.
Mereknya apakah sama?
Yang lama Telview juga?
Yang lama Telvi.
Yang baru Telview.
Tapi cuma beda tipe.
Kalau yang sekarang.
kita bisa mencari
kita punya itu
Resolusinya lebih tinggi.
Majelis hakim yang terhormat.
Masih banyak lagi.
Kebohongan demi kebohongan.
Yang telah dikemukakan oleh penasihat hukum.
Yang karena terlalu banyak.
Jadi tidak dapat kami bahas satu persatu.
Namun penuntut umum yakin.
Bahwa majelis hakim sudah memiliki.
Gambaran mengenai hal tersebut.
Dan pasti akan dengan.
Dibahasnya dalam putusan nanti.
Majelis hakim yang terhormat.
Saudara penasihat hukum.
Yang kami hormati.
Dalam pledoi penasihat hukum.
Mengenai motif terdakwa.
Di mana hal ini sebenarnya.
Sudah penuntut umum bahas secara lengkap.
Pada surat tuntutan.
Namun ternyata penasihat hukum.
Pura pura tidak paham.
Mengenai hal tersebut.
dan juga tidak paham
Dengan menyatakan bahwa motif.
Yang dibangun oleh penasihat hukum ini.
Motif yang dibangun oleh penuntut umum ini.
Sangat tidak masuk akal.
Dan tidak benar.
Sakit hati karena dinasehati.
Untuk putus sama pacarnya.
Perlu dipahami oleh penasehat hukum.
Yang berbeda antara satu dengan lainnya.
Sehubungan dengan cara mereka.
Menangani suatu permasalahan.
Dalam hal ini perilaku terdakwa.
Sudah dianalisa secara khusus.
Dan disimpulkan dalam.
Yang dibuat dan ditandatangani.
Oleh tim ahli dari rumah sakit.
Umum Pusat Nasional.
Yang terdiri dari psikiater.
Dengan salah satu hasil pemeriksaan.
Terperiksa atau terdakwa.
Untuk melakukan tindak kekerasan.
Berulang terhadap dirinya sendiri.
Kepada orang lain.

Apabila ia berada dalam situasi tekanan dan tidak mendapatkan dukungan sosial yang adekuat.
Sehingga potensi kekerasan itu memang selalu ada dalam diri terdakwa.
Lagi pula sosok korban Mirna yang menurut saksi Arief Setiawan Sumarko itu tegas.
Keras dan apa adanya atau suka ceplas-ceplos.
Apabila melihat sesuatu yang tidak disukainya.
Sudah pasti mendukung dan memicu kemarahan dari terdakwa yang menurut saksi Kristi sebagai pribadi yang mempunyai.
Dua kepribadian yang berbeda.
Di mana kadang terdakwa terlihat seperti orang yang baik.
Namun tiba tiba bisa langsung berubah menjadi pemarah.
Jika ada orang yang tidak mengikuti apa kemauannya.
Dan terdakwa suka memanipulasi perhatian dari seseorang.
Agar orang simpati kepada terdakwa.
Dan responnya bisa membuat terdakwa menjadi sangat marah.
Dan juga bersikap dingin.
Apabila terdakwa tidak mendapat perhatian dari orang tersebut.
Dan terdakwa orangnya licik dan suka berbohong.
Untuk mendapatkan sesuatu yang diinginkannya.
Sampai sejauh mana.
Potensi kekerasan yang dapat terdakwa lakukan terhadap orang lain.
Yang ia benci.
Dapat dilihat dari tingkat kemarahan yang terdakwa keluarkan.
Saat ia dirawat di rumah sakit Royal Prince Alfred.
Pada tanggal 28 Oktober tahun 2015.
Di mana saat itu terdakwa pernah mengatakan kepada saksi Kristi.
Para bangsat di rumah sakit ini tidak mengizinkan pulang.
Dan mereka memperlakukan saya seperti pembunuh.
Saya ingin membunuh orang.
Maka saya tahu pasti caranya.
Saya bisa mendapatkan pistol.
Dan saya tahu dosis yang tepat.
Jadi dari uraian di atas.
Untuk melihat motif dari kasus ini.
Haruslah melihat ke dalam pribadi terdakwa.
Yang sudah secara khusus dianalisa oleh tim ahli dari Rumah Sakit Umum Pusat Nasional.

Yang terdiri dari psikiater dan psikolog klinis.
Dan jangan dilihat dari kacamata orang lain secara umum.
Selanjutnya, setelah kita melihat pribadi yang sebenarnya dari diri terdakwa.
Barulah dikaitkan dengan data data eksternal.
Berupa fakta fakta yang disampaikan oleh para saksi.
Yakni Arief Setiawan Sumarko dan Christie Louis Carter.
Lalu dihubungkanlah dengan peristiwa yang konkret.
Yang telah dilakukan oleh terdakwa terhadap korban Mirna.
Yakni pembunuhan yang direncanakan terlebih dahulu.
Sehubungan dengan keterangan Arief Setiawan Sumarko.
Yang menurut penasihat hukum bersifat testimonium d'audito.
Penuntut umum menilai bahwa sebenarnya hal itu sudah dibahas dalam surut tuntutan halaman 100.
Yang pada intinya menyatakan bahwa apa yang dikemukakan.
Oleh saksi Arief Setiawan Sumarko.
Itu termasuk ke dalam perluasan makna saksi.
Sebagaimana putusan Mahkamah Konstitusi nomor 65 garing PUU titik 8 angka Romawi garing 2009.
Karena ada relevansi kuat dengan tindak pidana yang didakwakan oleh penuntut umum.
Namun sekalipun dianggap sebagai testimonium de auditu.
Tapi itu pun masih mempunyai nilai pembuktian di mata hukum.
Karena menurut Munir Fuadi dalam bukunya berjudul Teori Pembuktian tahun 2006.
Halaman 146. Kami ulangi, tahun 2006 halaman 100.
Ia menjelaskan peran dari testimonium de audito dalam proses pembuktian suatu perkara.
Di mana untuk hal ini.
Munir Fuadi berpandangan bahwa testimonium Daudito dapat dipergunakan sebagai alat bukti.
Apabila ada relevansi kuat dengan tindak pidana tersebut.
Sehubungan dengan itu, kita dapat mengaitkan putusan MK tersebut dengan teori relevansi alat bukti.
Yang dalam hukum acara pidana sangat relevan.
Dengan peranan hakim dalam menerapkan tujuan hukum acara pidana.
Yaitu mencari kebenaran material dengan didasari kecenderungan hakim.
Menilai kekuatan pembuktian yang diajukan oleh jaksa dan atau penasihat hukum terdakwa.
Teori relevansi adalah menyangkut kewenangan hakim.
Menentukan ada tidaknya relevansi alat bukti dengan substansi perkara.
Yang dengan sikap tersebut.
Hakim dapat menerima ataupun menolak pengajuan alat bukti dari pihak berperkara.
Tergantung dari kuatnya relevansi alat bukti tersebut dengan substansi perkara yang sedang diperiksa.
Untuk menilai ada tidaknya relevansi alat bukti tersebut.
Munir Fuady pada halaman 26 mengajukan kriteria sebagai berikut.
Apakah yang akan dibuktikan alat bukti tersebut?
Apakah yang akan dibuktikan itu merupakan hal yang material atau substansial bagi kasus tersebut?
Apakah alat bukti tersebut memiliki hubungan secara logis dengan masalah yang akan dibuktikan?
Apakah bukti tersebut cukup mendukung menjelaskan persoalan?
Atau cukup menimbulkan unsur pembuktian?
Dari kriteria yang telah diuraikan di atas.
Maka secara logis dan objektif.
Kita dapat menilai bahwa terdapat hubungan antara keterangan dari saksi Arief Setiawan Sumarko.
Yang menjelaskan mengenai alasan terdakwa membunuh korban Mirna.
Dengan keterangan saksi Kristi.
Yang menjelaskan tentang kepribadian terdakwa.
Dan kekerasan serta ancaman terdakwa.
Perihal pistol dan dosis racun yang tepat selama dirawat di rumah sakit Royal Prince Alfred, Australia.
Dan keterangan dari tim ahli dari Rumah Sakit Umum Pusat Nasional.
Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Yang terdiri dari psikiater dan psikolog klinis.
Dan dituangkan dalam visum et repertum psychiatrum nomor TU 02.02 garing 9 angka Romawi .5.
Tertanggal 15 Maret tahun dua.
Dengan salah satu hasil pemeriksaan menyebutkan bahwa.
Terperiksa atau terdakwa memiliki resiko untuk melakukan tindak kekerasan berulang terhadap dirinya sendiri.
Maupun kepada orang lain.
Apabila ia berada dalam situasi tekanan dan tidak mendapatkan dukungan sosial yang adekuat.
Dari rangkaian bukti tersebut.
Adalah suatu bentuk nyata adanya persesuaian dan adanya relevansi kuat.
Antara kesaksian saksi Arief Setiawan Sumarko.
Dengan hasil visum et repertum piscreatum.
Oleh karena alasan tersebutlah.
Kami menilai bahwa secara substantif.
Keterangan dari saksi Aris Setiawan Sumarko.
Dapat dikategorikan sah sebagai alat bukti keterangan saksi.
Yang ada relevansinya dengan tindak pidana yang dilakukan oleh terdakwa.
Yang Mulia Majelis Hakim.
Saudara penasihat hukum yang kami hormati.
Setelah penuntut umum mempelajari dan mencermati.
Tuntutan hukum yang menjadi akibat dari perbuatan yang telah terdakwa lakukan.
Di mana hal tersebut akan kembali penuntut umum buktikan di dalam replik ini.
Pada intinya, kami selaku penuntut umum menolak dan membantah seluruh argumentasi dari penasehat hukum maupun terdakwa di dalam pledoinya.
Dikarenakan serangkaian fakta yang mereka kemukakan hanyalah penggalan atau potongan yang sifatnya parsial dari keterangan para saksi dan keterangan para ahli.
Yang hanya mendukung dan keterangan di dalam pledoi itu tidaklah menggambarkan fakta yang sebenarnya terjadi.
Dikarenakan apabila penasihat hukum atau terdakwa menguraikan seluruh fakta persidangan sebagaimana adanya tanpa dikurangi atau dipotong-potong sesuka hatinya.
Dengan menggunakan rangkaian fakta persidangan secara utuh.
Maka akan dapat terlihat suatu kenyataan.
Pernyataan yang bertolak belakang dengan apa yang dikemukakan baik oleh penasehat hukum maupun terdakwa di dalam pledoi mereka.
Yang telah sangat jelas menggambarkan keterlibatan terdakwa sebagai pelaku dalam tindak pidana pembunuhan yang direncanakan terlebih dahulu.
Karena dengan menguraikan fakta persidangan secara komprehensif.
Kita akan dapat melihat bagaimana rapih dan kejinya terdakwa.

Merencanakan pembunuhan terhadap korban Mirna.
Serta dengan menguraikan rangkaian fakta persidangan secara utuh.
Kita semua diharapkan dapat menyelami penderitaan korban Mirna.
Sesaat setelah meminum Vietnam Ice Coffee.
Yang telah dimasukkan racun sianida oleh terdakwa.
Sampai dengan korban Mirna meregang nyawa.
Di mana ternyata perbuatan terdakwa tidak berhenti sampai di sana saja.
Terdakwa juga menciptakan serangkaian kebohongan.
Guna membangun alibi agar terlepas dari jerat hukum.
Namun satu hal yang pasti.
Bahwa tidak ada kejahatan yang sempurna.
Karena satu kebohongan pasti akan melahirkan kebohongan lainnya.
Yang pada akhirnya akan menjerat dirinya sendiri.
Sebagaimana tertulis dalam bahasa Latin, yakni.
Atau yang dalam.
Bahasa Indonesia.
Kami ulangi, dalam bahasa Inggris berarti.
Kebohongan akan melahirkan kebohongan.
Di mana dari rangkaian persidangan ini.
Dapat kita nilai bersama secara objektif.
Bahwa terdakwa semakin terpojok dengan kebohongan sendiri.
Yang pada akhirnya dapat digunakan sebagai suatu petunjuk.
Tentang kebersalahan terdakwa.
Dalam pembunuhan yang dilakukan.